Bagaimana pelaku usaha pariwisata di Bali menyiasati kondisi lesunya wisatawan di Bali?
Akibat wabah virus corona.
Sudah bersama kami Sekretaris Asita Bali Putu Winastra.
Selamat sore Pak Putu.
Selamat sore, Mas Ferdi.
Ya, Pak Putu, kita tahu bahwa kemudian dampak dari wabah virus corona ini.
Memukul sejumlah sektor ekonomi khususnya pariwisata.
Kita ingin mendapatkan jawaban secara makro terlebih dahulu.
Seberapa besar dampaknya terhadap penutupan rute dari dan ke Tiongkok?
Terhadap pariwisata yang ada di Bali saat ini, Pak Putu?
Kalau kita berbicara dampak, tentunya lumayan signifikan.
Karena memang market Tiongkok ini mengambil market.

Pasar yang ada di Bali.
Jadi tentunya akan berimbas juga terhadap penurunan jumlah wisatawan mancanegara.
Khususnya dari Tiongkok menuju Bali.
Tentunya kami di asosiasi dari anggota kami yang sekitar 80 BPW.
Yang menghandle wisatawan.
China ini, terus terang mereka sangat keteteran sekali, bahkan beberapa juga ada yang saya dengar menutup usahanya karena sudah tidak adanya penerbangan dari dan ke China ini, Mas Ferdi. Oke, Pak Putu.
Berkunjung yang menurun atau persentasenya bagaimana, Pak? Dua-duanya, Mas Ferdi.
Jadi dengan tidak adanya penerbangan dari dan ke China ini.
Maka secara otomatis kan wisatawan Cina tidak akan ada datang ke Bali dari Cina.
Karena tidak ada penerbangan tentunya.
Dan kemudian dengan merebaknya wabah coronavirus ini.
Maka secara otomatis terjadi pembatalan-pembatalan.
yang semestinya terjadi di bali
Mereka harus datang di dalam periode Imlek.
Mereka tidak jadi datang.
Dan tentunya mereka postpone untuk tidak datang ke Bali.
Jadi otomatis dua faktor ini mengakibatkan penurunan secara signifikan.
Daripada kunjungan wisatawan Tiongkok ke Bali.
Oke, Pak Putu, kalau kita lebih spesifik bicara soal potensial loss-nya.
Berapa besar angkanya, Pak?
Sebelum atau sesudah kebijakan ini diberlakukan?
Sebenarnya kalau kita berbicara sebelum kebijakan ini diberlakukan.
Ketika virus corona ini sudah merebak.
Itu sudah ada pembatalan dari wisatawan Cina yang datang ke Bali.
Dari anggota kami saja ya, yang dari 80 BPW ini.
Sekitar 25.000 pax yang tidak jadi datang ke Bali.
Mas. Oke. Pengeluarannya Itu belum termasuk wisatawan. Ya, silakan, Belum termasuk wisatawan-wisatawan yang mereka datang melalui online channel.
Ataupun dia direct datang ke Bali tanpa melalui biro perjalanan.
Oke, rata-rata pengeluaran wisatawan untuk satu orang di Bali itu
Kalau dinominalkan dengan US dollar ini sampai 1.000 US.
Dolar, Pak, untuk satu orang?
Sehingga kemudian ini cukup.
Itu berkisar antara 400 sampai 500 US dollar.
Jadi spending wisatawan Cina dengan wisatawan Eropa itu sedikit di bawah.
Karena memang length of stay-nya mereka memang tidak sepanjang wisatawan Eropa.
Oke, artinya juga tingkat hunian ini berpengaruh juga cukup signifikan, Pak?
Dengan adanya kebijakan.
di periode penerbangan ini
Sangat, karena memang di periode Januari, Februari, Maret ini.
Kan memang periodenya untuk wisatawan Cina karena ada Imlek di sana.
Jadi periode yang sepi ini memang di-fulfill oleh wisatawan Cina untuk berlibur ke Bali.
Sehingga dengan tidak adanya penerbangan.
Virus corona ini merebak, ya secara otomatis akan mengganggu daripada pengisian jumlah kamar daripada hotel-hotel yang ada di Bali.
Oke, dari internal organisasi sendiri Pak, apa kemudian langkah-langkah yang sudah dilakukan?
Agar kemudian keresahan keresahan ini tidak semakin membuat organisasi dan pelaku wisata di Bali ini semakin merugi begitu, Pak Putu.
Mas Ferdi, di asosiasi kami di ASITA, kami mempunyai 11 divisi pasar.
Jadi salah satunya memang pasar Tiongkok ini.
Namun di luar itu kami masih mempunyai pasar-pasar yang sangat potensial yang bisa mengisi Bali ini.
Seperti misalnya pasar Eropa, pasar Australia.
Nah, ini akan datangnya bukan di periode ini.
Anggaplah misalnya Eropa.
Mereka akan datang di bulan Juli, Agustus, dan September.
Tapi periode bookingnya mereka baru mulai bulan Maret atau April.
Jadi oleh karena itu untuk short term ini memang kita sedikit apa namanya anjlok.
Namun ketika periode wabah corona ini tidak berlangsung lama, maka bulan April sudah mulai picking up lagi.
Itu salah satu cara untuk bisa.
Survive begitu Pak ya, ada substitusi yang dijalankan begitu dari asosiasi.
Oh, itu sudah berlangsung lama, Mas.
Jadi ini Bali ini tidak dipenuhi oleh satu market.
Ada market-market lain yang bisa fulfill di periode-periode yang berbeda.
Inilah uniknya Bali ini.
Terakhir Pak Putu, apa rekomendasi kemudian khususnya kepada pemerintah, stakeholder lain agar kondisi seperti ini tidak semakin meresahkan?
Karena memang beberapa anggota asosiasi sudah ada yang gulung tikar begitu dan mencoba bertahan dengan kemampuan yang maksimal.
Apa rekomendasinya, Pak?
Rekomendasinya kepada pemerintah adalah semakin menggencarkan market-market lain selain Tiongkok ini.
Sekarang ada market India yang sangat luar biasa datang ke Bali.
Jadi pemerintah lebih gencar melakukan promosi di sana.
Kemudian market yang klasik, yaitu yang market Eropa.
Itu harus juga digencarkan.
Dan jangan lupa bahwa kita mempunyai potensi market yang sangat luar biasa, yaitu domestik.
Ini domestik sangat luar biasa peranannya ketika ada musibah musibah seperti ini.
Jadi mereka harus memberikan support terhadap daerah-daerah yang memang penghasilannya dari pariwisata itu sendiri.
Oke, baik, terima kasih Pak Putu Winastra, Sekretaris Asita Bali. Terima kasih.